Colek kek, apa kek?
Haikal boleh nanya nggak?
Hukuman Haikal yang tadi.
Men, burung kutilang, burung celepuk. Cakep.
Yang panjang tol Cipularang.
Kirain umur kita.
Abisan capek, men.
Nyari si Haikal gak ketemu-ketemu.
Ditelan bumi, Ustadz.
Tapi teman saya, Bumi Setiawan, punya kerongkongan.
Oh, itu nama orang.
Mantri sunat kan?
Belokan situ.
Bu, jadi berapa, Bu?
Ada nggak Ustadz duitnya?
Emang kalau nggak ada mau bayarin?
Nggak ada sih.
Basi.
Oh, langsung aja sama yang punya warung.
Bukan saya yang punyanya.
Boleh, Mas, nggak apa-apa.
Muka saya mirip pemilik warung.
Udah jelas-jelas mirip pemilik tanah sengketa ya.
Nah, itu dia tuh.
ini mbak lena
Tadi Ube habis ngetik apa?
Proposal itu apa?
Proposal itu semacam surat permohonan.
Siapa tahu kalau kita bikin proposal, bikin surat permohonan.
Ya siapa tahu.
Pesantren Kunanta kegiatannya bisa balik lagi ke normal gitu.
Biayanya jadi lebih mahal.
Nggak boleh begitu.
Haikal datang ke pesantren Kunanta.
Itu atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita kena musibah, kita kena bencana juga atas izin Allah Subhanahu wa taala.
Pasti udah ada rezeki buat Haikal, buat pesantren Kunanta, dan buat kita semua.
Haikal nggak ketemu, Ustadz?
Tapi kalau Ustazah mau, saya bisa cari lagi kok sekarang.
Nggak usah, nggak usah, nggak apa-apa.
Saya yakin kok Ustadz pasti capek.
Lebih baik Ustadz Musa istirahat aja.
Ustadz Musa kenapa?
Batu mulia di atas sejadah.
Sungguh tinggi si burung terbang.
Membuat hati ini melayang.
Lah, ini dia nih anaknya nih.
Haikal, Haikal, kamu dari mana sih?
Tadi Waluyo jatuh dari pohon gara-gara nyariin kamu.
Halil Gibran sama Rusdi juga sampai masuk ke empangnya Pak RT terus dimarahin.
Tuh, bentar lagi nih kalau terusin.
Emen sama Yuyun keserempet helikopter, tau gak?
Jawab aja lagi.
Gak ke mana-mana kok, Ustazah.
Tadi cuma jalan-jalan sama Bang Ube.
Kal, kamu gimana sih, Kal?
Kamu tadi bilang katanya udah izin sama Ustazah Safa, sama Ustadz Musa.
Sampai ada yang jatuh-jatuh, sampai ada yang kena omel sama Ustazah Safa gimana sih, Kal?
Kal, dimaafin kok.
Tapi Akal tahu nggak akibatnya seperti apa, Kal?
Berapa banyak orang yang dirugiin gara-gara Haikal ngebohong.
Dan Ube gak mau ya, Kal.
Ube nggak mau santri di Kunanta kerjanya tukang bohong kayak Haikal.
Kasih hati minta ampel lah nih anaknya.
udah ustadzah udah
Iya, Ustazah.
Jangan diulangi lagi ya, Haikal.
Sekarang minta-minta maaf.
Ujung-ujung minta pulsa lagi.
Haikal bersalah, Haikal nggak akan bohong lagi.
Jadilah diri sendiri. Haikal salah. Haikal nggak akan bohong lagi.
Haikal salah, Haikal nggak akan bohong lagi.
Haikal bersalah, Haikal nggak akan bohong lagi.

Teladan dapat hukuman juga.
Kalian nggak usah.
Ngata-ngatain aku, nggak usah ngetawa-ngetawain aku. Mau dikasih hah? Mau dikasih? Hah? Sini, sini, kasih ini. Kurasa ini hati, yaitu.
Colek kek apa?
Haikal boleh nanya nggak?
Hukuman Haikal yang tadi bisa nggak mengganti hukuman Haikal nanti di akhirat?
Kalau itu urusannya Haikal sama Allah.
Nanti Haikal masuk neraka dong.
ube heran sama haikal
haikal kan katanya santri teladan
Haikal kan katanya santri teladan.
Masa yang begini aja nanya.

Harusnya kan Haikal udah bisa jawab sendiri.
Lu tahu kan jawabannya?
Maaf ya, Bang Ube. Ya, jangan bohong lagi.
Gue tinggal dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Si Haikal ini.
Lihat setan. Lah kan.
aku tak tau
Jangan, jangan, jangan. Ampun, ampun, ampun, Waluyo, ampun, ampun, ampun. Setan apa? Dek, bantuin. Yaudah, yaudah.
Ayo. Ya udah, kita tanya aja. Barangan dikatain setan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya benar dong. Awas jatuh. Telat.
Haikal, kenapa kamu? Aku nggak apa-apa kok. Oh ya, katanya Waluyo jatuh dari pohon ya? Iya nih.
Kamu jadi jatuh sakit. Lagian ikut-ikutan. Eh, udah dibantuin. Aduh, malah enggak terima kasih.
Lagi. Aduh. Ya iya deh, makasih udah nyariin aku. Ya, sama-sama. Tapi lagian ikut-ikutan itu kan.
Urusan aku, bukan urusan kamu. Ustazah siapa yang nyuruh? Tahu. Ustazah siapa?
Maaf, gara-gara aku kamu jadi jatuh. Pasti. Ini juga udah diurut kok, walaupun masih sakit tapi.
Tidak apa-apa deh. Aduh. Tuh, kayaknya si Soleh udah temenan sama Haikal.